Sejumlah warga yang tengah berduka menunggu di luar Rumah Sakit Nasser Medical Center.
Untuk mengambil jenazah orang yang mereka cintai yang tewas dalam serangan udara Israel.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak pun harus menjadi korban dari serangan Israel ke wilayah Gaza.
ليش ينقصف اللي عمره سنة؟ ليش؟
لسه ما شافش دنيا.
كلمة بابا ما عرفش يحكيها، أبوه ما عرفش اسمه عشان.
يستشهد. أطفال 7 أيام.
و4 أيام استشهدوا ليش؟ بدنا نسأل الكرة الأرضية بأجمعها سواء.
صغير كبير، سؤال واحد. الشاب منا بعيش، بتزوج، بخلف.
عشان ابنه يكبر يدفنوا ابنه لما يتوفى. ليش؟

قبل ما يصير عمره 30.

Sejak memerintahkan warga Gaza untuk pergi ke selatan,
Militer Israel terus menggempur target-target di seluruh wilayah Gaza.
Yang mengakibatkan tewasnya warga sipil yang tidak terhitung lagi jumlahnya.
Secara keseluruhan, pihak berwenang di Gaza mengatakan pada hari Rabu.
Bahwa 6.546 warga Palestina telah tewas.
Sejak serangan Israel dimulai pada 7 Oktober lalu.
Warga mengatakan bahwa pemboman di wilayah selatan meningkat pada 25 Oktober.